Konvensi Internasional Oil and Gas ICIUOG 2023 resmi dibuka Rabu siang.
Regulator, pelaku usaha, dan para pemangku kepentingan migas berkumpul untuk membahas kondisi hulu migas di BNDCC Bali 20 hingga 22 September 2019.
Usaha untuk menarik investasi melalui forum ICIUOG telah dilakukan sejak 3 tahun terakhir.
Konvensi pertama 2020 dapat menarik investasi hulu migas sebesar 10,5 miliar dolar Amerika.
Selanjutnya pada tahun 2021 dan 2022, capaian investasi naik masing-masing menjadi 11 miliar dolar Amerika Serikat dan 12,1 miliar dolar Amerika.
Adapun tahun ini investasi hulu migas ditargetkan tembus 15,54 miliar dolar Amerika.
Yang berproduksi baru 20 cekungan, jadi ada 68 cekungan yang masih belum dilakukan drilling dan sebagainya. Jadi potensi besar.
Jadi itu yang kenapa kita butuh investasi besar, dan ini saya juga sebutkan bahwa paling tidak setahun itu harus 20 billion US dollar untuk investasi sehingga kita bisa mengejar yang target 1 juta tadi.
Dwi Sucipto menambahkan target produksi minyak sebesar 1 juta barel per hari dan gas.
Sebesar 12 miliar kaki kubik per hari pada tahun 2030 bisa dicapai dengan syarat investasi yang masih dan perlu melakukan pemboran lebih dari 1.000 sumur per tahun setelah 2020.
Sementara itu, Menteri Investasi sekaligus Kepala BKPM Bahlil Lahadalia menjelaskan, produksi minyak nasional hanya di kisaran 600 hingga 700 ribu barel per hari.
Sedangkan konsumsi mencapai 1,5 hingga 1,6 juta barel per hari.
Sehingga dibutuhkan investasi lebih besar di hulu migas Indonesia.
Asumsi dalam APBN kita yang 650 atau 700 ribu itu selalu di bawah target.
Maka tidak ada cara lain.
Kalau kita cuma mengharap sumur-sumur yang ada, itu susah untuk kita mencapai target yang kita lakukan.
Maka caranya ada dua.
Yang pertama itu adalah segera bagaimana mendapatkan sumur yang baru.
Atau sumur-sumur lama.
Itu segera kita efektifkan. SK.
Migas menilai daya tarik investasi hulu migas Indonesia telah meningkat dengan dukungan pemerintah.
Namun aspek legal, kontraktual, dan penemuan cadangan raksasa migas atau oil and gas giant discovery masih butuh peningkatan. Thank you very much, Professor Ibrulya.